Dalam sebuah video amatir yang direkam warga memperlihatkan proses evakuasi yang dilakukan warga.
Saat menyelamatkan seorang bocah yang dikurung serta diduga menjadi korban penganiayaan oleh ayah kandungnya sendiri.
Di salah satu kontrakan di Jalan Pesantren Kota Cimahi, Senin sore.
Teriak dan histeris warga menggema saat warga tersebut membopong tubuh sang bocah yang terkulai lemas.
Menurut warga, terbongkarnya dugaan penyiksaan oleh ayah kandung terhadap kedua anaknya ini dilakukan pada pukul 13.30 waktu Indonesia Barat Senin siang.
Saat itu sang ayah membawa tubuh anaknya yang penuh dengan luka memar dan bergegas pergi menggunakan ojek online.
Warga yang curiga langsung naik ke lantai atas dan mendobrak pintu kamar dan didapati seorang anak-anak lainnya dalam kondisi luka dan lemas.
Biru semua sekali. Memar bagian muka juga, wajah. Iya, tangannya juga kayak patah. Artinya.
Yang laki-laki yang perempuan? Yang perempuan.
Yang laki-laki kan didobrak ya.
Sementara Kapolres Cimahi membenarkan adanya dugaan penyiksaan atau penganiayaan yang dilakukan oleh orang tuanya tersebut.
Di mana satu korban meninggal dunia serta satu korban lainnya saat ini dalam perawatan di rumah sakit.
Ada dugaan penganiayaan kepada anak mengakibatkan meninggal dunia.
Saat ini untuk diduga pelaku sedang.
Sudah kita amankan, sedang dalam proses pemeriksaan.
Jadi untuk motif lain-lain masih kami dalami karena ini masih baru.
Saat ini Satreskrim Polres Cimahi telah mengamankan pelaku untuk mendalami motif terkait penganiayaan ayah kandung terhadap kedua anaknya. Tresna Pamungkas, Cimahi, Jawa Barat.